Masuknya Indonesia ke dalam The Pacific Ring of Fire mendorong anak muda Indonesia menciptakan aplikasi bantuan cepat bencana alam yang disebut BAPAT.
Aplikasi Bapat memberikan panduan kepada penggunanya tentang cara mengatasi beberapa jenis bencana alam.
Michael Mulyanto, seorang siswa kelas 3 SMA di JIS Jakarta, menciptakan aplikasi tanggap bencana alam seperti gempa bumi, tsunami, letusan gunung, kebakaran hutan, banjir, dan topan.
Bermula dari membantu TNI dalam analisis data kerusakan pasca bencana gempa bumi di Lombok NTB, Michael tergerak membuat aplikasi pra bencana alam.
Aplikasi Bapat memiliki bot obrolan yang dapat memberikan saran untuk lebih dari 50 penyakit serta menemukan rumah sakit terdekat bila diperlukan.
Ada juga tombol panggilan darurat yang terhubung ke nomor telepon darurat milik BNPB dan TNI menggunakan pulsa.
Bapat dapat segera diunduh di Play Store dan App Store pada awal Desember mendatang. Sadar perlu pengembangan, Michael berencana menggandeng
Agar dapat bisa menghubungkan langsung pengguna dengan BNPB untuk penanggulangan bencana. Saya notice bahwa semua orang itu sampai di kampung-kampung semua orang punya smartphone. Jadi bagaimana saya bisa mengeducate mereka tentang
bapat dapat segera diunduh di pasukan
Dua button, emergency sama chat. Kalau kita pencet emergency, dia ada listnya kan, ada tsunami, ada gempa, pokoknya itu semua buttonnya gede-gede. Jadi tinggal dipencet, langsung dikasih tahu infonya apa saja. Dan itu offline, jadi biarpun ada bencana.